Kemuliaan Ramadan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Mudah-mudahan senantiasa sehat dan semangat.
Untuk menjalankan ibadah puasa yang penuh rahmat.
Dan penuh barokah untuk kita semuanya.
Saya akan menyampaikan bagaimana peristiwa robot.
Yang menjadi jawaban terhadap teknologi saat ini.
Dan hubungannya dengan Asmaul Husna.
Tentu saja manusia tidak bisa meniru asma Allah.
Tetapi manusia akan senantiasa belajar kepada 99 sifat.
Yang merupakan sifat Allah yang harus kita fahami.
Dan coba kita amalkan dalam tataran kita.
Saya ingin perlihatkan kepada Anda di sebelah kiri saya.
Ini adalah robot yang saat ini menjadi teman.
Tapi juga musuh manusia.
Teman, karena dia membantu robot.
Yang menjadi musuh karena mengambil jatah pekerjaan kita.
Teknologi robot saat ini sudah masuk ke semua aspek kehidupan.
Dan juga ia hadir di segala sisi.
Mulai dari membangunkan Anda di pagi hari.
Mencari ikan di lautan.
Atau menjelajah angkasa.
Bahkan mengantar piring.
Dan bahkan robot-robot saat ini.
Memiliki wajah yang bisa lebih cantik.
Daripada wanita-wanita yang ada.
Lebih tampan, lebih ganteng.
Karena semua didesain.
Ini adalah sebuah fenomena yang terjadi.
Bahkan ke depan, teknologi robot ini akan menggantikan sebagian dari pekerjaan manusia.
Saya ingin menceritakan mengapa ini terjadi.
Mengapa fenomena robot ini terus menggejala di muka bumi?
Manusia ingin senantiasa efisien.
Manusia ingin cepat.
Manusia ingin selamat.
Manusia ingin lebih mudah.
Dan dengan cara-cara yang murah.
Kita tahu bahwa banyak sekali kecelakaan-kecelakaan di jalan raya.
Akibat dari human error.
Atau kesalahan dari manusia.
Robot telah menggantikan fungsi atau peran supir.
Sehingga bukan lagi dengan supir manusia.
Tapi diganti oleh robot.
Robot punya kedisiplinan.
Ini semua sesungguhnya adalah pengejawantahan.
Dari sifat.
Sifat yang kita pelajari dari Jabariyah Allah Subhanahu wa.
Allah Al-Jabbar membuat semua serba pasti.
Allah Ar-Rahman membuat semua penuh kasih sayang dan cinta.
Kombinasi yang melahirkan agar manusia senantiasa ingin hidup dalam kepastian.
Adalah zikir manusia kepada Allah Al-Jabbar.
Fenomena robot adalah fenomena ketika manusia rindu kepada Allah yang jabar.
Allah yang serba pasti.
Dan melayani yang tiada henti.
Adalah kerinduan manusia.
Untuk mengabdi kepada Allah.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Manusia sebagai hamba.
Manusia sebagai khalifah.
Dia akan terus mencari bagaimana cara.
Agar kedisiplinan itu terjadi.
Mungkin manusia dianggap tidak bisa lagi memberi.
Maka robot yang dilahirkan.
namun iklimnya tidak bisa lagi memberi
Bahwa sesungguhnya.
Tidak bisa dihindari, pemirsa.
Tidak bisa lagi ditahan.
Karena dorongan manusia.
Untuk senantiasa taqarrub ilallah.
Bukan hanya taqarrub kepada Allah Ar-Rahman.
Bukan hanya taqarrub kepada Allah Ar-Rahim.
Tapi taqarrub kepada Allah Al-Jabbar.
Saya tidak ingin bercerita.
Tentang bagaimana manusia.
Kelak menjadi robot semuanya.
Tetapi fenomena
Manusia untuk mencari kepastian, kedisiplinan adalah kerinduan manusia kepada Allah Al-Jabbar.
Di bulan suci Ramadan ini, saya ingin mengajak pemirsa semuanya untuk berkontemplasi.
Fa'inama tuwallu fasama wajhullah.
Ke mana pun kau menghadap, di situ wajah Allah. Manusia harus sadar bahwa teknologi yang lahir seperti fenomena robot, fenomena komputer adalah fenomena semua diatur dengan hukum-hukum alam yang serba pasti.
Dan kepastian adalah zikir Allah kepada Allah Al-Jabbar yang Maha Pasti.
Maka hari ini pemirsa, kita jangan silau dengan teknologi yang membuat kita lupa dengan diri kita.
Kita jangan lupa bahwa semua ini adalah kondisi yang Allah inginkan, Allah jaga, bahwa seluruh alam semesta raya dijaga oleh kegagahan, kemampuan, dan kemuliaannya.
Demi matahari dan sinarnya di pagi hari.
Demi bulan apabila mengiring.
Demi siang apabila menampakkan diri.
Demi malam apabila menutupi.
Demi langit dan seluruh binaannya.
Demi bumi dan semua yang
Ada di permukaannya.
Demi jiwa dan penyempurnaannya.
Langit yang tujuh, bumi dan semua yang ada dalamnya.
Semua laksana rembulan bintang yang bergerak laksana robot, tunduk patuh kepada alam.
Namun manusia diberikan pilihan untuk melakukan sesuatu berdasarkan nilai-nilai yang telah diberikan kebebasan.
Akan tetapi manusia agar senantiasa taat dan patuh.
Meskipun dia disiplin, tetap hati dipenuhi cinta kasih sayang.
Zikir kepada Allah Ar-Rahman, zikir kepada Allah Al-Jabbar.
Selamat berbuka puasa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.